Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 kembali mencatatkan rekor tertinggi.
Pemerintah kembali mengumumkan tambahan 3.622 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif corona menjadi 184.268 orang.
Kementerian Kesehatan lewat situs satgascovid19.go.id.
Juga mengumumkan penambahan 134 pasien positif COVID-19 yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 7.750 pasien yang tutup usia.
Di samping itu, kabar baik datang dari semakin banyaknya pasien positif corona yang sembuh.
Hingga pukul 12.00 waktu Indonesia Barat diumumkan tambahan 2.084 pasien sembuh.
Dan totalnya kini menjadi 132.055 orang.